Aku terpaksa akan melawan.
Jarum itu, Paman.
Paman tidak melihat jarum itu tadi.
Mungkin karena tadi paman terburu buru.
Tetapi aku mengenal jarum ini, Paman.
Jarum siapa, Raden?
Kita harus melihatnya, Paman. Ayo, Paman. Ayo, Raden. Pekerjaan ini sungguh hina. Aku terlambat, tapi aku sudah kelelahan. Suatu saat.
Nanti pasti aku akan membalas semua ini. Akan aku balas kalian semua. Lihat perempuan itu. Dia kasihan.
Selama ini dia selalu menghina kita.
Dan sekarang dia sama rendahnya dengan kita semua.
Apa yang kalian tertawakan?
Saat aku bebas nanti.
Kalian akan aku jadikan kuda-kuda.
Untuk mendorong gerobak.
Kamu kan yang memberi makan kuda Gusti Amuk Marugul?
Kenapa telat memberikan makannya?
Itu semua karena mereka.
Sehingga aku harus membawa keranjang-keranjang ini sendirian.
Justru dia yang mencuri rumput-rumput kami dari keranjang rumput kami.
Karena dia sangat malas mencari rumput.
Berani sekali kalian.
Dia harus dihukum.
dia harus dihukum
Dia.
Kalian jangan coba-coba menyentuhku.
Jauhkan tangan kotor.
Kalian yang bau.
Aku akan menghajar kalian.
Ada banyak sekali jejak di sini, Paman.
Apakah Raden menemukan sesuatu?
Sepertinya pelaku itu melewati tempat ini.
Itu ada sobekan.
Ini sobekan kain dari baju Cempaka.
Ada yang mau mencelakai Cempaka, Paman.
Gusti yang Agung.
Ini semua tak bisa dibiarkan, Paman.
gusti yang agung
Jika benar pelaku itu.
Pelaku itu ingin mencelakai Cempaka.
Aku.
Dan jika benar pelaku itu adalah Kian Santang.
gusti yang agung
Aku tidak akan segan-segan untuk mencabut nyawanya.
gusti yang agung
Aku
Aku tidak akan mengampuninya.
gusti yang agung
Vâng.
Dengan cara ini aku mampu membuat Paman Jagadwira kembali ke jalan hidup.
Ada apa, Raden?
Jejak kaki.
tidak ada ego
Mengejarnya.
Siapa kau sebenarnya?
Kau sungguh keterlaluan.
Apakah kamu tidak punya hati nurani?
Apakah kau begitu batu?
Sehingga tidak bisa memaafkannya.
Kalau ibu ingin aku memaafkan Siliwangi.
Turunkan ajian Kumarageni.
Aku akan mewariskan.
Ajian Komarageni kepadamu.
Asal kau tahu.
kau tidak bisa
Komarageni tidak bisa diajarkan.
Akan tetapi diwariskan.
Apabila aku sudah mewariskan Komaragan.
Aku tidak bisa menguasainya lagi.
Aku tidak peduli.
Aku sudah menguasai.
Dengan ilmu ini.
Aku tidak terkalahkan.
Dan tidak bisa mati.
Apa kamu mau mencoba?
Cempaka belum jauh dari sini.
Kita tidak boleh kehilangan dia.
apakah kamu akan menangis
Apa pada dirimu?
Bagaimana aku bertanggung jawab pada ibu?
Suaranya dari arah sana, Paman.
Menggunakan pakaian yang sama denganku.
Aku terpaksa akan melawan.

Yang sangatlah kuat.
Aku tidak bisa melepaskan diri.
Di penjara Gua Leweng Wiwitan.
Apa yang hendak?